Sebuah video mengenai sekumpulan paus bungkuk terlihat di perairan Hawaii.
Ya, perairan Hawaii ini merupakan salah satu cagar alam bagi paus bungkuk.
Pada sebuah video berdurasi 3 menit terlihat sekumpulan paus bungkuk yang sedang berenang bersama beberapa lumba-lumba.
Paus bungkuk adalah salah satu spesies mamalia air yang mempunyai ukuran panjang hingga 16 meter dan berat 36 ton.
Aksi akrobatik Paus Bungkuk ini pun mencuri perhatian ratusan ribu netizen di seluruh dunia.